Beragam bantuan sosial telah digelontorkan pemerintah, terutama di masa pandemi ini.
Mulai dari bantuan langsung tunai, BLT dana desa, subsidi listrik dan upah,
Hingga dukungan bagi para pencari kerja ter-PHK melalui kartu prakerja.
Khusus untuk program Kartu Prakerja, selain pekerja dan buruh yang terkena dampak pandemi,
Pemerintah juga menyasar para pelaku usaha mikro dan kecil yang ikut terdampak.
Melalui program ini, mereka mendapat pelatihan untuk meningkatkan kemampuan hingga insentif dana perlindungan sosial.
Dalam dialog Rabu Utama siang yang diadakan KCP PEN, Deputi Bidang Koordinasi Ekonomi Digital,
Ketenagakerjaan dan UMKM Kemenko Perekonomian Rudi Silalahi menjelaskan.
Beragam inovasi utama program Kartu Prakerja.
Mulai dari peningkatan dan optimalisasi teknologi hingga kolaborasi dengan mitra swasta.
Kita prioritaskan di dalam tahun 2021.
Ini masih tetap sama. Jadi orang-orang yang terdampak PHK dan dirumahkan.
Lalu juga pelaku UMKM yang terdampak akibat COVID ini.
Ditambah lagi juga dengan para pekerja di sektor wisata yang terdampak.
Khususnya di daerah atau destinasi pariwisata unggulan.
Dan pada tanggal 11 Maret 2021, gelombang 14 pendaftaran peserta Kartu Prakerja dibuka.
Untuk tahun ini, pemerintah menetapkan anggaran program Kartu Prakerja sebesar 20 triliun.
Sama seperti tahun kemarin.
Sebanyak 600 ribu peserta Kartu Prakerja yang terpilih.
Nantinya akan mendapatkan dana bantuan sebesar total 3,55 juta rupiah.
Dana ini berupa 1 juta rupiah bantuan pelatihan,
Insentif pasca pelatihan Rp600.000 per bulan.
Selama 4 bulan dan insentif survei sebesar Rp50.000 untuk tiga kali.
Ada yang banyak bertanya.
Saya mendaftar berkali-kali tapi kok tidak berhasil.
Nah, jadi teman-teman,
Ini kami akan berikan informasi, barangkali NIK-nya teman-teman masih tercatat misalnya saja.
Di Kementerian Pendidikan.
Nah, kalau seperti itu artinya apa?
Teman-teman statusnya masih dianggap aktif.
Nah, kalau teman-teman merasa bahwa teman-teman sebenarnya sudah lulus kuliah,
Maka di sini teman-teman silahkan menghubungi perguruan tinggi untuk kemudian
Perguruan tinggilah yang akan mengupdate statusnya teman-teman.
Dan dengan sistem informasi yang ada dengan Kementerian Pendidikan.
Maka data atau status teman-teman ini kemudian akan diupdate.
Upaya memulihkan perekonomian nasional yang terdampak pandemi COVID-19 di tahun 2020.
Terus dilakukan pemerintah.
Selain melalui program-program pemulihan ekonomi nasional,
Pemerintah juga terus mendorong konsumsi masyarakat agar sektor industri nasional terus bergerak.
Harapannya agar lapangan pekerjaan segera tercipta kembali.
Dan menyerap lebih banyak lagi tenaga kerja.